Berwisata edukasi bisa kita dapatkan di mana saja, termasuk di salah satu daerah yang memiliki
Kawasan hutan paling luas di Indonesia. Tepatnya ada di Kutai Kartanegara. Dan sekarang saya sedang
Berada di Borneo Orangutan Survival Foundation. Saya akan melihat seperti apa bayi-bayi orangutan.
Ini diselamatkan dan nantinya akan dilepaskan ke alam bebas. Wisata edukasi kali ini saya akan
Mengajak Anda ke kawasan konservasi Samboja Lestari yang terletak di Kecamatan Samboja,
Kabupaten Kutai Kartanegara.
Di sini orang utan yang kehilangan habitatnya karena penebangan hutan atau kehilangan induk.
Karena perburuan ilegal, dirawat dan diberi perlindungan. Untuk menuju lokasi konservasi,
Kita akan diantar menggunakan kendaraan khusus. Pengunjung umum tidak diperbolehkan untuk
Pengunjung akan menularkan atau tertular penyakit dari orang utan. Nah, jika ingin berkontribusi untuk
Merawat orang utan, kita bisa datang saat jam makan mereka, yaitu pukul 9 pagi atau pukul 3 sore. Ini.
Ruangan penyimpanan bahan makanan ya, Mbak ya? Iya, juga gudang enrichment namanya. Gudang enrichment. Gudang enrichment yang tadi kita lihat ada makanan tambahan yang di bambu sama batang kayu itu kan. Itu makanan tambahannya. Terus.
Ke hutan akibat penanganan yang tidak tepat di tempat sebelum mereka masuk konservasi.
Sekitar 30 orang utan yang mendiami pulau-pulau ini tidak mampu mencari makan sendiri.
Mereka diberi makan oleh teknisi khusus.
Di pulau ini ada dua orang utan yang tinggal di sini ya, Mas ya.
Dan kalau jam makan siang mereka udah tahu nih.
Kalau teknisinya udah datang, mereka udah tahu, langsung berkumpul gitu mereka di sini.
Karena ada dua.
Satu ember ini untuk makanan mereka berdua.
Satu ekor bisa dikasih makan 5 kilo.
Cara ngasih makannya dilempar dan mereka nanti akan mungutin langsung, mereka tahu tuh.
Saya mau coba ngasih makan buat Ani dan juga Rembo.
Khusus bagi pelajar, Samboja Lestari tidak menarik biaya apa pun untuk melihat lebih dekat orang utan di habitatnya ini.
Itu adalah orangutan jantan.
Kalau jam segini, siang-siang itu tengah hari biasanya dia lagi istirahat.
Tapi tidak mengurangi semangat atau antusias dari masyarakat atau wisatawan untuk melihat kegiatan atau aktivitas dari orang utan.
Nah, kamu tahu nggak?
Orangutan itu melestarikan lingkungan.
Jadi orangutan itu makan buah-buahan.
Baru buah-buahannya itu dia bijinya ditinggalin.
Baru nanti dia mengeluarkan feses.
Baru fesesnya tumbuh di tanah jadi subur.
Di kawasan hutan sekunder seluas 1.800 hektare ini terdapat berbagai jenis perawatan dan edukasi bagi orang utan.
Membangun sarang di atas pohon dan tempat perawatan bayi orang utan.
Di sini ada sekitar 142 orang utan yang dirawat oleh tenaga ahli primata, ekologi, dan berbagai bidang keahlian lain.
Tidak hanya merawat orang utan, pusat rehabilitasi ini juga merawat 52 ekor beruang madu.
Setelah lelah berkeliling,
Beristirahat sambil mengisi tenaga kembali di restoran yang menawarkan sajian makanan dengan suasana alami.
Nah, sambil nungguin jam makan siang dari orang utan dan juga beruang madu yang ada di sini.
Kita juga menikmati makan siang yang ada di Samboja Lodge.
Dan enaknya di sini selain makanannya lengkap ya,
Kita disuguhi dengan pemandangan alam yang bagus banget, sejuk, dan kayaknya suasana adem kayak gini bisa menambah selera makan ya.
Kita juga bisa berdonasi untuk orang utan yang dirawat di sini dengan cara membeli souvenir atau kartu pos yang bisa kita gunakan untuk menyebarkan informasi mengenai pentingnya penyelamatan orang utan.
Peran orang utan dalam proses penghijauan hutan akan terwujud jika orang utan yang telah terlatih ini dilepas liarkan kembali ke habitat mereka.
Setiap tahunnya, Samboja Lestari melepas liarkan orang utan yang telah lulus dari sekolah hutan dan dianggap telah mampu bertahan hidup sendiri.
Orang utan yang telah lulus biasanya direlokasi ke hutan KJ Sewen yang dalam bahasa Dayak berarti hutan untuk orang utan.
Sebagai umbrella spesies dari berbagai macam jenis.
Binatang yang ada di hutan, seharusnya orang utan tidak makan dengan cara feeding seperti ini, tapi mereka harusnya bisa mencari makan di alam bebas.
Tapi dengan banyaknya habitat mereka yang rusak, jadi secara otomatis tempat konservasi seperti ini sangat diperlukan untuk membantu keberlangsungan dari eksistensi orangutan yang ada di Indonesia, khususnya di Kalimantan.